S, pria penghuni rumah kontrakan di daerah Sudimarajaya, Ciledug, Tangerang.
Kedapatan menyimpan jenazah bayinya di dalam kulkas pada Senin 3 Juli.
Dari pemeriksaan S, Kapolsek Ciledug AKP Dorisa menyatakan.
Bayi S dan istrinya AA diketahui sudah meninggal di dalam kandungan.
Hal itu terungkap setelah AA akan melakukan persalinan di rumah sakit pada Minggu 2 Juli.
S yang mengaku baru tinggal di daerah itu bingung.
Lantaran tidak memiliki biaya untuk memakamkan jenazah sang anak.
Ia lantas menyimpan jenazah di kulkas.
Kapolsek pun menyebut warga yang mengetahui kejadian ini melapor ke polisi.
Bayi tersebut kemudian dapat dilahirkan pada hari Senin 3 Juli.
dalam keadaan negara dunia serta wanita tersebut dalam kondisi kritis
Serta wanita tersebut dalam kondisi kritis.
dan dimasukkan ke dalam kulkas
Bayi tersebut kemudian dibawa pulang oleh pria berinisial S.
Dan dimasukkan ke dalam freezer.
Alasan S memasukkan bayi ke dalam freezer adalah karena dia melihat bayi tersebut.
Dikeluarkan dari pendingin ketika di rumah sakit.
Peristiwa tersebut terungkap ketika S akan membuat surat pemakaman di pihak RT dan kelurahan.
Sementara menurut tetangga S pada Rabu siang,
Dirinya tidak mengetahui bahwa AA sedang hamil dan akan melahirkan.
Pada Minggu subuh, ia sempat melihat seseorang diduga AA dibawa pergi dengan taksi online.
saya bisa ngomongin di minggu subuh itu kan
Hari Minggu subuh ibu saya lihat katanya ada orang yang perempuan kayak orang sakit gitu.

Lagi sakit ya udah.
Tidak terlihat di habis banjir, tidak terlihat.
Polisi pun mengklaim masih menyelidiki kasus ini.
Adapun jenazah anak S dan AA sudah dimakamkan.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.